Meski sudah dibantah berkali-kali oleh Presiden Joko Widodo,
Usulan untuk memperpanjang masa jabatan Presiden Joko Widodo kembali dilontarkan.
Tiga ketua umum parpol pendukung pemerintah, PKB, Golkar, dan juga PAN.
Mendengungkan wacana untuk menunda pemilu 2024.
Agar Jokowi tetap menduduki kursi RI 1.
Realistiskah usulan berjamaah tiga parpol pemerintah itu?
Sudah bergabung secara virtual.
Ada Saiful Huda, Wasekjen PKB.
Kemudian ada Nusyirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Dan ada Ujang Komarudin, Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
Selamat malam Pak Saiful, Pak Nusyirwan dan juga Kang Ujang.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ke Pak Saiful dulu.
Pak Saiful, ini alasan adanya keinginan untuk melakukan penundaan pemilu 2024.
Demi pemulihan ekonomi.
Itu menjadi alasan kuat ataukah ada alasan-alasan lain?
Yang kemudian Ketua Umum PKB mewacanakan usulan ini?
Dominan memang terkait dengan faktor ekonomi.
Yang menjadi salah satu pertimbangan.
Ini setelah kita cek di lapangan.
Termasuk Gus Muhaimin keliling di berbagai tempat.
mendapati banyak para pelaku ekonomi.
Terutama UMKM dan seterusnya.
Yang menginginkan adanya situasi yang kondusif.
Untuk bertumbuhnya ekonomi pasca 2 tahun.
Didera suasana COVID.
Yang betul-betul melumpuhkan semua sendi ekonomi.
Yang ada di masyarakat bawah.
Nah, aspirasi itu yang dibawa dan lalu disampaikan.
Secara terbuka oleh Pak.
Muhaimin sebagai bagian dari langkah untuk recovery.
Ya, menurut pengamat ekonomi juga.
Dan pengalaman dari berbagai flu di dunia.
Recovery ekonomi pasca pandemi itu rata-rata membutuhkan.
Itu artinya kalau startnya dari
Kita butuh 3 tahun ke depan.
Kita bisa terlaksana dengan baik.
Itu yang pertama. Dan
Ini lazim dan sedang terus terjadi di lapangan.
Faktor yang kedua adalah ini bagian dari.
Pematangan kondisi politik di Indonesia.
Karena isu terkait dengan aspirasi.
Periode, penambahan tiga periode.
Itu kan sudah berjalan hampir setahun.
Tengah. Dengan dibuka di ruang publik yang semacam ini.
Saya kira tinggal kita lihat situasinya seperti apa.
Karena posisi PKB.
Posisi tidak setuju perpanjangan tiga periode.
Ruang penundaan pemilu mungkin bisa jadi menjadi ruang kompromi.
Dari tiga periode lalu dikompromikan hanya.
dengan tiga periode
Terkait dengan ini sangat mungkin karena.
Ketua Umum menyampaikan ini di ruang publik.
Sangat mungkin untuk ada potensi untuk.
Ada perubahan, amandemen, dan seterusnya.
Nah, semangat untuk melakukan pematangan kondisi inilah.
Lalu Ketua Umum Pak Muhaimin menyampaikan di ruang publik.
Alasan yang ketiga.
Adalah menyangkut soal.
Sampai hari ini tidak ada satupun negara.
Yang bisa memprediksi kapan akan selesai pandemi COVID ini.
Nah, ketidakjelasan inilah yang lalu.
Akan membayangi pemilu kita kalau tetap digelar tahun.
Saya menyebutnya karena pandemi belum pasti kapan selesai.
Kalau pemilu tetap dilaksanakan tahun 2024.
Kita akan mengalami dua wabah sekaligus.
Yaitu wabah COVID dan wabah money politik.
Atau orientasi pragmatisme transaksional dalam pemilu tahun 2024.
Tentu ini akan mengurangi esensi dan substansi demokrasi kita.
Karena itu kita buka ruang ini di ruang publik.
Disuguhkan di atas meja untuk dibahas secara konstitusional.
Meja di parlemen dan meja di pemerintah.
Bisa di parlemen didiskusikan. Oke.
Tidak menjadi politik api dalam sekam.
Yang akan membayangi kita sampai tahun 2024 yang akan datang.
Semangat itulah kira-kira yang mendorong ini.
Supaya menjadi diskusi publik dan secepatnya kita tuntaskan.
Dan kita tunggu respon dari publik seperti apa.
Dan kekuatan politik partai yang lain.
Oke, dan saat ini menjadi salah satu momentum begitu ya.
Untuk kita lakukan diskusi publik.
Secara sehat begitu. Pak Nusyirwan di sini.
Sebagai perwakilan PDIP.
Sudah memberikan respons gitu.
Dan mengatakan bahwa salah satunya.
Dianggap sebagai upaya mendongkrak popularitas.
Kalau tadi disebutkan ada tiga alasan begitu Pak Nusyirwan.
Menurut Anda masuk akal atau tidak?
Tapi jangan lupa.
Belum lama keputusan.
Lembaga tinggi negara.
DPR, pemerintah, dan KPU memutuskan.
Pemilu serentak dilakukan.
Tentu kalau misalnya itu.
Misalnya itu ada masukan berkaitan dengan.
Negara, kondisi bangsa pada saat ini.
Tentu pada saat itulah sudah.
Bisa dilakukan.
Dan itu sudah diputuskan.
Pada saat itu.
DPR, pemerintah, dan KPU memutuskan.
Jadwal waktu pemilu.
Maka tentu sebagai sebuah
Landasan fundamental konstitusi.
Adalah juga di antaranya adalah kita.
Menghargai, kita harus menghargai.
Keputusan lembaga tinggi negara.
Tentu dalam hal ini mohon maaf.
PKB juga ikut di dalam.
Lembaga tersebut untuk memutuskan pada saat itu.
Tidak sendirian karena banyak fraksi.
Dan itu sudah diputuskan pada saat itu.
Nanti tentu bahwa.
Harapannya adalah kita.
Bisa menjaga konstitusi dengan menghargai.
Keputusan lembaga tinggi negara.
Itu yang pertama.
Kondisi yang saat ini kita bisa melihat.
Tentu pemerintah ternyata.
Ternyata mampu bisa mengatasi.
Pandemi yang saat ini masih berlangsung.
Dengan jenis yang.
Sebutannya COVID dan saat ini mungkin disebut dengan Omikron dan sebagainya.
Diatasi, bisa dilakukan.
Itu terbaca dari data yang sudah dikeluarkan pada
Akhir tahun bahkan berapa bulan terakhir ini.
Berkaitan dengan kondisi ekonomi dan kemudian juga.
Kemampuan untuk melakukan recovery.
Akibat adanya pandemi tersebut.
Membuat-buat atau katakanlah melakukan.
Langkah-langkah yang malah.
Saya sepakat bahwa itu malah justru membuat.
Atas penanganan yang dilakukan saat ini.
Dan yang berikutnya yang perlu dicatat.
Presiden Jokowi berkali-kali.
Presiden Jokowi berkali-kali mengatakan berulang-ulang.
Itu di depan publik.
Tidak ada wacana untuk keinginan.
Keinginan untuk tiga periode.
Itu adalah.
Bahkan beliau mengatakan itu.
Maksud tujuannya bisa untuk.
Mencari muka dan sebagainya.
Itu sudah disampaikan berkali-kali.
Maka sebetulnya itu adalah sikap.
Yang PDI Perjuangan tentu sejalan karena.
Itulah sebuah.
Bentuk atau katakanlah perwujudan dari partai kami dengan ideologi yang berpegangan teguh kepada ideologi.
Dan di antaranya adalah memegang teguh konstitusi negara.
Dan itu pun juga sudah disampaikan dengan jelas oleh Presiden Jokowi berkaitan dengan kemungkinan-kemungkinan.
Suara-suara wacana pada saat sebelumnya untuk memperpanjang menjadi tiga periode dan sebagainya.
Itu sudah dijawab oleh beliau dengan terang benderang dan berulang-ulang.
Maka untuk kali ini tentu sebaiknya kita pun juga bukan malah memperlemah konstitusi, bukan malah membuat kegalauan publik.
Tapi seharusnya kita menjadi semakin memperkuat, memperkokoh, dan memantapkan kondisi bangsa.
Dengan tetap menjunjung tinggi.
Proses demokrasi yang sudah menjadi ketentuan-ketentuan yang berlaku pada saat ini.
Oke, jadi menurut Anda usulan ini memperlemah konstitusi begitu ya, Pak Nusyirwan?
Sudah jelas bahwa itu tentu menjadi itu usulan atau wacana yang itu seharusnya kita pegang teguh.
Menjadi hal yang fundamental menjaga konstitusi.
Mengawal konstitusi itu adalah hal.
Yang utama.
Itu sekali lagi bahwa kalau itu dikatakan bahwa itu adalah merupakan bagian daripada koalisi, tentu kami yang paling terdepan.
Untuk menjaga konstitusi tersebut.
Itu sudah menjadi keyakinan dan keteguhan kami yang berkaitan dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Dan itu ditercantum jelas yang berkaitan dengan masa bakti.
Dan kenapa itu?
Sampai kepada masa bakti tentu.
Karena itu wacana usulan untuk memanjang tentu akan berpengaruh terhadap masa bakti pimpinan nasional.
Maupun lembaga lembaga tinggi negara yang lain.
Oke, Pak Saiful, silakan ditanggapi.
Usulan yang ada ini justru dilihat sebagai upaya untuk memperlemah konstitusi begitu, Pak Saiful.
Ya, suara ini sekali lagi kan ada di publik, ada di masyarakat.
Suara yang menghendaki tiga periode.
PKB tidak setuju itu.
Tidak setuju terkait dengan penambahan tiga periode itu.
Dan kita tidak ingin suara-suara begini tidak ada saluran konstitusionalnya.
Nah, pada konteks itulah kira-kira semangat kita untuk ini kita publish dan kita suguhkan di dalam satu meja untuk dibahas.
Ini waktunya setelah ini disampaikan di publik, waktunya publik untuk memberikan respon balik.
Persetujuan atau tidaknya terkait dengan ini.
Jadi ini fasenya memang belum pada fase legal formal.
Menyangkut soal amandemen dan seterusnya.
Jadi semangatnya ini bagian dari mematangkan kondisi politik di Indonesia dengan suara-suara yang menghendaki adanya tiga periode.
Dan kita tidak setuju.
Dan kita tidak ingin ada saluran demokrasi di luar politik formal yang kita punya.
Karena itu semangat ini adalah dalam rangka untuk memberikan ruang kepada publik merespon.
Dan semua pimpinan partai, semua elit politik merespon ini dalam satu meja yang formal dan konstitusional.
Saya akan segera minta tanggapan dari.
Kang Ujang terkait dua sudut pandang yang berbeda soal penundaan pemilu ini.
Tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya sedang mendiskusikan.
Kami sedang mendiskusikan topik soal penundaan pemilu.
Kang Ujang, kalau tadi dari penjabaran Pak Saiful dan juga Pak Nusyirwan.
Saya mencatat beberapa hal begitu ya.
Soal kemudian jalan tengah dari wacana keinginan untuk 3 periode.
Lalu soal momentum pelontaran isu ini yang tadi disampaikan Pak Nusyirwan.
Dan juga ini adalah upaya untuk menentang konstitusi.
Nah, Anda melihatnya bagaimana?
Ini wacana yang timbul tenggelam begitu ya soal ini.
Saya mau cerita Mbak Eva.
Saya jauh-jauh hari itu saya ditawari menjadi juru bicara Jokowi 3 periode.
Ketika itu sedang live di salah satu TV swasta.
Ketika break saya ditawarin.
Nanti Kang Ujang kalau 3 periode katanya nanti Kang Ujang jadi jubir.
Dan nanti juga bisa jadi jubir di istana.
Saya tolak mentah-mentah.
Dan itu sampai sekarang saya kencang menolak itu.
Makanya saya disebut oleh apa namanya salah.
Satu petinggi PKB juga.
Waketum PKB.
Ada Pak Kiai Jazilul Fawait.
Saya disebut adalah jurubicara anti tiga periode.
Karena saya lah yang keras mengkritik gitu gitu.
Terkait dengan persoalan tiga periode tersebut.
Nah, sampai hari ini pun saya konsisten.
Dengan itu gitu.
Saya juga tidak tahu ya kalau misalkan yang lain bersuara yang berbeda dengan saya.
Tapi saya akan menjaga demokrasi ini.
Saya akan menjaga konstitusi ini.
Saya akan menjaga rakyat ini.
Saya akan menjaga Indonesia ini.
Nah, ketika itu terjadi maka saya mengatakan.
Kemarin itu minggu yang lalu.
Saya diskusi dengan salah satu petinggi partai.
Saya sudah sebutkan.
Yang jelas partai besar.
Partai berpengaruh juga di republik ini.
Yang mengatakan kepada saya.
Kang katanya, ini isu apa namanya tiga periode atau masa perpanjangan tiga periode akan muncul.
Belum seminggu sudah muncul.
Sudah ada Cak Imin yang bicara.
Lalu ada Pak Erlangga.
Ditambah juga Pak Zulhas.
Lalu komponen komponen yang lain sudah mulai membahas itu.
Jadi saya tidak heran dan tidak aneh.
Karena saya sudah dapat bocoran itu.
Nah, artinya ini ada desain.
Kalau saya menurut saya ada TSM.
Yang terstruktur, sistematis, dan masif.
Lihat saja bagaimana tidak lama lembaga survei.
Ya kan mensurvei bahwa kepuasan terhadap Pak Jokowi tinggi.
Yang kedua adanya apa namanya?
Statement dari para petinggi partai.
Begitu, yang mengatakan pemilu untuk diundur.
Walaupun itu hanya sekedar usulan.
Yang ketiga yang saya baca itu adalah.
Bagaimana membuat pembenaran seolah olah.
Rakyat yang dijadikan tumbal.
Inilah aspirasi rakyat gitu.
Ini aspirasi publik.
Seolah-olah itu aspirasi.
Padahal menurut saya ya.
Buktikan secara real ke masyarakat.
Kalau ingin objektif.
Maka harus dilakukan dengan cara cara.
Kalau salah tolong dikoreksi.
Bicara aja kalau memang wacananya besar, referendum lah.
Nggak pakai survei.
Nggak pakai survei.
Yang survei itu kalau respondennya.
Itu orangnya Pak Jokowi.
Ya memilih Pak Jokowi.
Kalau respondennya nanti kita pilih.
Orang yang tidak suka Pak Jokowi.
Juga kepuasannya juga akan rendah.
Oke lah, kita tidak berdebat tentang survei itu.
Perjalanan ini perjalanan yang menurut saya.
Ya.
Ada yang mendorong.
Ada dirijennya gitu loh.
Ketua umum partai itu berkata yang sama.
Tone-nya sama gitu loh.
Lalu dirijennya itu memainkan peran itu.
Saya tidak tahu siapa itu.
Apa namanya yang melakukan itu.
Yang kemudian tadi ada korelasinya begitu ya.
Ada petinggi partai dan itu juga.
Orang dekat Pak Jokowi.
Bilang seperti itu.
Nah, oleh karena itu ya muncullah hari.
Hari ini yang ramai seperti ini, Mbak Eva.
Mungkin apakah kemudian itu ada korelasinya tadi?
Dengan pertanyaan Pak Nusyirwan soal momentumnya begitu.
Kalau memang ada wacana untuk kemudian melakukan penundaan pemilu.
Kenapa mesti sekarang begitu ya Pak Nusyirwan?
Kurang lebih seperti itu.
Ya, tentu bahwa acuannya tentu kita tidak bisa hanya karena bisik-bisik.
Karena dorongan.
Atau katakanlah dugaan.
Tidak dengan menggunakan hal-hal seperti itu.
Rilis katakanlah penyampaian yang jelas.
Berulang ulang kepada publik yang sudah diberikan oleh Pak Jokowi.
Katakanlah itu ada yang menduga duga.
Ada yang melihat ada cara atau katakanlah upaya untuk merekayasa, mendorong dan sebagainya.
Kan tidak bisa kita menggunakan acuan hal tersebut.
Yang kita gunakan ini karena ini kenegaraan ya.
Proses bernegara, proses berbangsa.
Tidak bisa untuk sebuah keputusan itu dengan menggunakan dugaan dugaan seperti itu.
Atau katakanlah rekayasa seperti itu.
Salurkan melalui mekanisme kelembagaan yang jelas.
Sudah ada.
Keputusan lembaga tinggi negara.
Ada DPR RI, kemudian pemerintah dan KPU memutuskan.
Lalu dan itu juga ketua umum partai pun juga ada di dalam lembaga tinggi negara tersebut.
Dan ikut memutuskan.
Kita menjaga konstitusi termasuk di antaranya menghargai keputusan lembaga tinggi negara.
Itu yang pertama tentu.
Di hal yang lebih besar lagi adalah.
Kita harus menjaga konstitusi.

Maka hal-hal yang sifatnya cara-cara atau proses yang di luar metode yang resmi.
Atau katakanlah hanya pendengar.
Saya juga diajak atau bagaimana membuat saluran untuk mengarah kepada sebuah bentuk untuk tiga periode.
Kemudian itu diperpanjang.
Dan sebagainya, tentu acuan-acuan yang sifatnya tidak resmi tentunya tidak bisa kita gunakan.
Untuk pembahasan urusan kenegaraan, apalagi yang menyangkut untuk konstitusi.
Baik, tapi artinya.
Terakhir tentu bahwa kita juga.
Menyampaikan bahwa ini merupakan aspirasi yang harus disampaikan tadi ada.

Daniel tadi menyampaikan bahwa ini aspirasi yang harus di.
Itu tentu aspirasi di bawah itu kan.
Banyak macam-macam bisa menangkap berkaitan dengan kondisi ekonomi, kondisi sosial, politik dan sebagainya.
Tapi tentu lompatannya sampai kepada tingkatan untuk aspirasi untuk memperpanjang ini agak.
Meskipun ini juga tentu dengan perhitungan.
Rekan saya dari PKB.
Tentu ini juga bisa menciptakan popularitas tersendiri.
Dengan ungkapan wacana, usulan wacana perpanjangan ini.
Tapi mudah mudahan untuk hal hal yang sifatnya konstitusi kita tidak gunakan popularitas untuk melakukan hal hal yang berkaitan dengan konstitusi.
Jadi maksud Anda ada upaya begitu ya untuk mencari popularitas dari menggulirkan wacana ini begitu ya Pak Nusyirwan.
kurang lebih seperti ya
Saya melihatnya hal sedemikian.
Karena tentu kalau boleh dong.
Kalau pihak lain juga menganalisa.
Saya pun juga boleh, kami pun juga boleh menganalisa bahwa tentu apakah sudah siap kurang 2 tahun ini.
Kira-kira elektabilitas saya sampai seberapa.
Tentu itu juga dihitung.
Mungkin ada baiknya juga coba-coba kan boleh.
Tapi harapan kami tentunya untuk hal-hal yang sifatnya konstitusional.
Janganlah, kita akan perlu pendidikan politik yang baik pada rakyat.
Bahwa itu sebuah aspirasi, tentu aspirasi apa yang paling cocok ya.
Untuk pendidikan politik yang baik.
Yang tidak menciptakan sesuatu kondisi yang menimbulkan kegalauan.
Menimbulkan tanda tanya.
Menimbulkan hal-hal yang sifatnya menjadi tidak tenang.
Pak Saiful, langsung dijawab, ini ada dua kemudian asumsi yang dipertanyakan.
Soal tadi jelas Presiden Jokowi sudah menolak soal tiga periode.
Tapi kemudian muncul wacana ini dan disetujui oleh tiga ketua umum partai politik koalisi.
Tadi Pak Ujang mengatakan soal dirijen begitu ya.
Lalu kemudian ini soal dugaan untuk mencari popularitas.
Tanggapan dari PKB seperti apa?
Saya kira sebaliknya apa yang disikan oleh Pak Nur ya, saya kira.
Jadi kita nggak mungkin mengambil popularitas, mengambil popularitas dari melomparkan isu usul terkait dengan ini.
Ini termasuk bagian dari tanggung jawab konstitusional kita.
Tanggung jawab menjaga konstitusi kita.
tanggung jawab menjaga konstitusional kita
Karena suara-suara itu sudah lama terjadi dan ini bagian dari pematangan dari kondisi itu.
Karena itu dengan berbagai tanggung jawab dan risiko disampaikan di ruang publik oleh Pak Muhaimin.
Jadi sekali lagi semangatnya adalah supaya ini bisa menjadi suguhan di atas meja untuk dibahas secara bersama.
kalau tidak kita khawatir ini akan berubah
Kalau tidak, kita khawatir ini akan.
kalau tidak kita khawatir ini akan berubah
Sampai pada 2 tahun yang akan datang.
Kalau ini terus menghantui kita, suara-suara tiga periode dan seterusnya ini, saya kira akan semakin tidak produktif.
Itu menuntaskan dengan cara menyampaikan di ruang publik dan disuduhkan dalam satu meja untuk dibahas bersama di DPR dan di pemerintah menjadi sangat penting.
Di level pemerintah seperti apa. Ketika pemerintah.
Bagi meja di legislatif atau di.
itu memang lagu nenek avete berharga beton
Demokrasi yang ada di.
Bawah itu dan beberapa.
Aspirasi yang kemudian berkembang.
Jadi menurut saya tidak ada.
Sampai kemudian kita memutuskan.
Menyangkut soal ini.
Harus diakui, Pak Nur juga.
Sangat paham beliau karena termasuk senior.
Mengamandemen dan seterusnya.
Itu kan ada.
Nah, karena sama-sama berpotensi.
Ada dan berpotensi.
Untuk tetap bertahan.
Sebagaimana konstitusi, bunyi konstitusi.
Itulah yang menjadi concern.
Kita menemukan jalan.
Untuk secepatnya kita putuskan.
Suara-suara yang menghendaki.
Tiga periode, penambahan.
Masa jabatan dan seterusnya dan seterusnya.
Artinya Anda akui juga begitu.
Bahwa ini adalah upaya untuk mengubah.
Konstitusi begitu ya Pak Saiful.
Tapi dijawab sesaat lagi, kita akan segera.
Kembali setelah jeda berikut ini.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya lanjutkan ke Pak Saiful.
Pak Saiful, kalau kemudian tadi.
Melanjutkan dari pertanyaan sebelumnya.
Yang menjadi pertanyaan adalah.
Bagaimana kemudian nanti melaksanakan
Mekanisme penundaan pemilu.
Padahal tanggal pemilu juga sudah.
Ya, kalau soal itu.
Pak Nur paham juga bagaimana.
Kita berjalan secara
Dan membahas terkait dengan.
Efektif dan maksimal.
Menurut saya adalah.
Pembahasan di parlemen.
Dan di pemerintah.
Semangat usulan ini adalah mendorong.
Ke arah sana supaya tidak terjadi.
Negara dan bangsa ini.
Soal kemudian tudingan bahwa.
Ini adalah upaya untuk mencari popularitas.
Bagaimana kemudian menjawab pertanyaan tadi?
Tiga ketua umum partai politik.
Punya pemikiran yang sama soal.
Ini dan menimbulkan.
Pertanyaan tadi dari Kang Ujang soal ada.
Dirijen sebetulnya dari upaya ini?
Saya rasa nggak ada itu.
Itu mungkin pada satu pikiran.
Dan cara pandang yang sama melihat situasi.
Dan kondisi ini.
Ada kesamaan melihat.
Dari realitas yang dilihat di lapangan.
Dan itu sih.

Biasa seperti apa maksudnya nih Pak Sohibul?

Seorang negarawan dan politisi punya cara pandang.
Kadang berbeda dan.
Dan sama.
Dalam momentum tertentu itu biasa.
Kang Ujang, Anda melihatnya bagaimana kemudian?
Ada respons yang berbeda.
Di dalam satu koalisi partai pendukung pemerintah.
Bagaimana kemudian ini nanti akan mempengaruhi
Ke depannya, termasuk juga soliditas partai.

Ya, kalau kita mengacu pada apa namanya koalisi.
Kita ini kan tidak pernah ada membangun koalisi secara ideologis.
Artinya ya kalau tidak secara ideologis.
Walaupun mengaku ini koalisi ideologis dan sebagainya.
Jadi koalisi itu hanya berdasarkan kepada kepentingan dan pragmatisme.
Oleh karena itu koalisi yang dibangun itu rentan pecah.
Rentan apa namanya acak-acakan.
rentan apa namanya bubar
Dan apa namanya bubar.
Tapi dalam konteks ini saya meyakini ya.
Kalau terkait dengan ingin mengamankan Pak Jokowi sampai 2024.
Semua sepakat itu.
Semua partai koalisi akan mengamankan itu.
Tapi kalau persoalan untuk misalkan menang ya di pileg dan pilpres.
Itu koalisi yang dibangun justru akan berbeda beda itu.
Tone partai koalisi itu berbeda.
Antara PDIP yang tadi ya konsisten mengawal konstitusi.
Agar tidak ada tiga periode.
Dengan PKB yang tadi menginginkan wacana untuk.
Tiga periode atau istilah yang lainnya.
Memperpanjang dan lain-lain.
Atau mengundur pemilu.
Nah, saya melihat begini ya.
Pragmatis saja, kepentingan saja.
Itu sudah terbangun sejak lama.
Tapi kalau koalisinya ideologis.
Dia akan kuat.
Akan cenderung lama.
Dan apa namanya berbasisnya berbasis pada ideologi itu.
Kalau ideologi itu katakanlah.
Ya tidak ada.
Maka sejatinya ini soal pertarungan politik.
Di 2024.
Nanti ini menentukan kenapa?
Ini kan tidak ada incumbent.
Katakanlah Pak Jokowi itu sudah tidak ada lagi.
Kalau kita lihat dalam konteks calon calon presiden itu.
Kita boleh mengkritik dari bapak-bapak dari partai.
Kebetulan ini sih kebetulan.
Nggak tahu desainnya seperti apa.
Kader-kader partai gitu ya.
Atau ketua umum ketua umum partai itu dilalahnya gitu ya.
Elektabilitasnya itu belum meluncur.
Ini kan menjadi tantangan sendiri.
Ini kan waktu hanya tinggal satu tahun setengah lagi lah.
Tidak sampai 2 tahun.
Karena kan kalau mengikuti pakem pemilu.
Maka kan pendaftaran itu kan dimajukan.
Nah, oleh karena itu ya sebenarnya satu tahun setengah itu ya.
Menjadi alat ukur yang sebenarnya agak keberatan.
Karena kita kalau melihat konstruksi kabupaten kita.
Misalkan hampir kurang lebih 500.
lima ratus lah ya kabupaten kota
Maka kalau mau keliling pun agak pasti kelelahan itu.
Kalau bahasa saya bisa gempor.
Nah, waktu yang singkat ini memungkinkan gitu ya.
Ketua umum partai atau kader-kader partai.
Yang belum memiliki elektabilitas itu agak kegelisahan.
Agak gelisah gini, menang atau tidak gitu.
Nah, di saat yang sama mohon maaf gitu Mbak Eva.
Saya menduga, kalau saya diskusi dengan senior senior saja.
Yang elit juga gitu ya.
Sebutkan siapa dan posisinya apa gitu.
Ya, ada juga tekanan.
Makanya saya berdiskusi ya untuk memantau bersama.
Terkait dengan perpanjangan masa jabatan presiden.
Tapi harus diingat, Mbak Eva.
Apa yang disampaikan oleh Bang Nusirwan yang saya tambahkan gitu.
Bukan hanya sudah ditentukan jadwalnya.
Tetapi KPU sudah meluncing.
Hari pencoblosan sudah di launching secara virtual.
Oleh kepada seluruh KPUD.
Polda di seluruh Indonesia.
Bahwa hari pencoblosan itu di tanggal 14 Februari tahun 2024.
Jadi jadwalnya memang sudah ditetapkan.
Sekaligus sudah di launching.
Oleh karena itu ya.
Terkait ada wacana dari Bang Huda dengan Cak Imin ya.
Sebagai ketua umumnya.
Ingin tadi ya mengusulkan perpanjangan masa jabatan presiden.
Kalau menurut hemat saya ya.
Apa namanya, kurang tepat dan kurang pas ya.
Kalau dulu mungkin ya.
Sebelum ditetapkan bolehlah berdebat tentang itu.
Tetapi hari ini sudah masuk kepada tahapan-tahapan bahkan.
Ini sudah mulai, ini sudah di bulan Februari.
Sudah mulai tahapan-tahapan pemilu itu akan dilakukan.
Oleh karena itu,
Saya mengamatinya, melihatnya adalah secara objektif saja ya.
Saya tidak mendukung siapa-siapa.
Wacana ini walaupun dilemparkan ke publik.
Tapi sesungguhnya apa namanya?
Bukanlah, mohon maaf, wacana wacana rakyat beneran gitu loh.
Walaupun tadi Bang Huda mengatakan bahwa ini aspirasi.
Dari apa namanya masyarakat yang dikunjungi oleh Cak Imin.
Tetapi saya meyakini.
Jadi 273 juta jiwa rakyat Indonesia.
Saya boleh saya lakukan survei nanti.
Saya.
saya meyakini akan berbeda dengan yang dilakukan survei survei yang lain
baik baik baik
Akan berbeda.

Yang lain. Baik, baik, baik. Sekarang terakhir ke

Kemudian disampaikan Pak Ujang bahwa.
Wacana ini bukan wacana rakyat benar begitu ya.
Dan mungkin sulit untuk dilakukan.
Nah, bagaimana kemudian PKB menanggapi ini? Masih maju terus?
Ya sekecil apa pun suara masyarakat ya PKB.
Punya kepentingan untuk menyampaikan dan menyuarakan di ruang publik.
Dan salah satu semangat itu.
Satu orang pun, dua orang pun.
Dia adalah bagian dari suara dan aspirasi dalam sistem demokrasi kita.
Jadi sekali lagi semangat inilah yang lalu mendorong kita untuk.
Menyuguhkan ini dalam satu meja untuk dibahas.
Baik, terakhir dari Pak Nusyirwan, bagaimana kemudian sebagai partai
Manuver ya, bisa kita katakan demikian.
Ataupun wacana yang digulirkan oleh partai-partai.
Terima kasih Bung Saiful yang sudah memberikan rincian lebih detail gitu berkaitan dengan kesiapan partai untuk memasuki pemilu serentak 14 Februari.
Diyakini bahwa memang tentu tidak semua partai politik dalam kondisi kesiapan yang sama. Jadi bisa dipahami apabila masih ada hal-hal yang mungkin bisa dilakukan untuk membuat sebuah lompatan-lompatan hasil elektabilitas yang lebih sesuai dengan harapan bagi.
PDI Perjuangan tentu karena mau kapan pun apalagi sudah ditetapkan, tentu kita sudah melakukan persiapan itu dengan sangat sesuai dengan apa yang jadwal waktu yang sudah ditetapkan.
Proses itu sudah kita siapkan dengan baik begitu.
Maka sebenarnya tidak perlu menjadi keraguan sama dengan apa yang disampaikan Pak Saiful.
Semua rakyat itu sudah terbiasa dengan kita melakukan pemilu serentak.
Ini pilkada pemilu serentak itu sudah kesekian kalinya.
Dan itu bisa dilakukan dengan baik, dengan diakui sebagai sebuah negara yang dengan populasi demikian besar mampu melakukan proses demokrasi dengan tingkat partisipasi rakyat yang cukup tinggi.
Dan itu sebuah prestasi.
Untuk melakukan proses demokrasi dengan baik.
Apa pun penilaian bisa bisa saja semua pihak mengatakan ada kekurangan, ada kelebihan dan sebagainya, itu adalah wajar wajar saja.
Tapi memang kembali lagi bahwa bisa dipahami berkaitan dengan kesiapan untuk memasuki 2024 nanti.
Dan itu tentu apa pun peluang yang
Mungkin untuk menaikkan elektabilitas bisa dilakukan oleh siapa saja.
Oke, dan dengan cara apa pun begitu ya.
Bisa hanya menyampaikan bahwa tentu kita juga tidak boleh memberikan pendidikan politik yang membuat.
Politik rakyat yang membuat kegalauan yang seperti tadi saya katakan.
Membuat ketidaktenangan, membuat sebuah proses itu yang sudah berjalan dengan baik.
Ya kita ikuti keputusan-keputusan lembaga.
Baik, Pak Nusirwan. Juga harus kita jaga.
Sudah bisa kita tangkap poinnya.
Daripada menjaga fundamental bangsa berkaitan dengan konstitusi.
Baik, baik, baik, baik.
Sudah bisa kita tangkap poinnya.
Kita akan lihat bagaimana kemudian wacana ini bergulir.
Terima kasih sekali lagi Pak Nusyirwan, Pak Ujang, dan juga Pak Saiful atas perspektifnya di CNN Indonesia Newscast malam hari ini. Selamat malam.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa'alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh